Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan telah memutuskan untuk memperpanjang PSBB di DKI Jakarta.
PSBB selama bulan Juni ditentukan sebagai fase pertama masa transisi.
Sejumlah prinsip baru diterapkan, di antaranya warga boleh beraktivitas di luar rumah dan tetap menjalankan protokol kesehatan.
Seperti menggunakan masker, rutin mencuci tangan, dan jaga jarak.
Tempat ibadah, tempat hiburan, perusahaan, dan transportasi umum secara bertahap akan beroperasi normal kembali.
Dengan kapasitas orang tidak melebihi 50%.
Menanggapi hal tersebut, masyarakat memiliki pendapat yang beragam.
Sebagian mengaku setuju meski dikhawatirkan akan menambah kasus positif COVID-19.
Was-wasnya jadi berkurang juga gitu. Ya, saya setuju banget, berarti saya masih bisa berjalan untuk bekerja lagi gitu seperti semula gitu.
Kita setuju. Mungkin ya kalau masalah diperpanjang lagi ya kita juga setuju juga.
Tapi jangan terlalu diperketat banget.
Gitu lah istilahnya. Kalau menurut saya sih bukan PSBB kan udah berjalan udah lama nih, udah berapa bulan. Nah, kalau untuk sekarang.
Udah kurva dari itunya kan udah mulai menurun, mungkin mal-malnya udah mulai dibuka satu persatu.
Tapi dengan kayak mengikuti aturan yang dianjurkan pemerintah.
Kayak pakai masker, sering cuci tangan, dan social distancing sih.